Kita bergeser sedikit ke Depok, Jawa Barat.
Kemacetan lalu lintas tidak hanya menjadi permasalahan di Jakarta saja.
Di daerah penyangga ibu kota seperti Depok, Jawa Barat, kemacetan kerap terjadi.
Untuk mengatasi kemacetan di Kota Depok dari dan menuju Jakarta,
Polres Kota Depok memberlakukan sistem kontraflow di ruas Jalan Margonda Raya mulai Senin 13 Maret.
Kontraflow ini dilakukan setiap puncak aktivitas warga pada pagi dan sore hari.
Mulai hari ini, Polresta Depok memberlakukan sistem kontraflow di ruas Jalan Insinyur Haji Juanda hingga Jalan Margonda Raya.
Pada pukul 6 hingga 8 pagi, sebagian Jalan Margonda Raya dari arah Jalan Insinyur Haji Juanda digunakan untuk kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Kemudian pukul 4 hingga 6 sore diperuntukkan bagi kendaraan dengan arah sebaliknya.
Sempat terjadi insiden kecelakaan antar pengguna sepeda motor di jalur kontraflow.
Karena pengguna kendaraan belum mengetahui.
Bahwa sebagian jalur digunakan untuk rekayasa arus lalu lintas.
Petugas mengimbau para pengguna jalan agar berhati-hati dan memperhatikan rambu lalu lintas yang terpasang.